Ngambil dipercepat. Harusnya kapan ya?
Harusnya Juli tanggal 13.
Karena Juli juga ada jadwal sinar di RSAS, nggak bisa hadir juga orang tua.
Jadi Perasaannya gimana?
Ini memang kalau kita lihat dari sejarah ya, dari sejarah baru kali ini memang ada pasien yang kena karsinoma ya, kanker dari nasofaring, nasofaring.
Ini meminta kepada kita untuk memfasilitasi pernikahan anak.
Oleh karena itu, karena ini merupakan bentuk kewajiban kita untuk.
Memfasilitasi pasien untuk apa pun.
Maka kita mempunyai niat dan rencana sesuai dengan perintah pimpinan Pak Direktur untuk menyelenggarakan ijab kabul di ruang ICU ini.